Pokoknya ini mudah banget.
Mudah bikinnya maupun bahannya.
Nah, bahannya seperti ini nih.
Mudah banget nih dapatnya.
Mulai dari tentunya.
Bahan utamanya dua agar-agar kemasan.
Ini kemasan, masing-masing kemasan.
Kemudian 4 butir telur.
Sendok teh garam.
Santan kemasan 65 ml.
Kemudian gula pasir.
Ini saya pakai 240 gram.
Tapi kalau nggak begitu suka manis ya.
Kemudian tak lupa air nih.
Ini 1800 mili.
Dan yang terpenting ini adalah
Ini saya pakai 20 lembar ya.
Nah, kesemua bahan ini
Ini untuk satu cetakan besar seperti ini.
Semua bahan ini dicampur jadi satu.
Kecuali pandan ya.
Oke, kita masukkan bahan-bahannya ya.
Garam 1 sendok teh.
Ini tadi 240 gram ya.
Habis itu santannya.
Kita masukkan satu persatu.
Nah, yang berikutnya kita masukkan ini.
Blenderan daun pandan.
Habis itu bahannya kita aduk.
Sampai kecampur rata.
Nah, seiring dididihkan nanti lumut-lumutnya itu akan tumbuh nih.
Dan warnanya akan berubah menjadi hijau botol.
Dari awalnya hijau pupus seperti ini.
Nah, nanti kalau lumutnya pengen bentuknya itu gimbal.
Atau lumutnya menggerumbul gitu.
Kita ngaduknya pakai spatula kayu.
Tapi kalau pengen lumutnya nanti kecil-kecil gitu.
Saya mau yang gimbal aja.
Diaduk ya sesekali.
Biar tidak gosong di bawah.
Aroma pandannya ini semerbak banget.
Nah, ini sekarang namanya panen lumut.
Lumutnya banyak banget.
Panen beneran nih.
Plus cairannya ini sudah berubah menjadi hijau botol transparan.
Nah, kalau seperti ini nih udah mateng nih.
Ini bisa terjadi lumut seperti ini.
Karena protein dari telurnya ini menggumpal, mengikat santannya.
Ini nanti tinggal dituang ke sini.
Nah, biasanya lumutnya itu kan naik ke atas.
Padahal kalau jadinya ini kan begini ya.
Jadi nanti di bawah.
Nah, ini ada pilihan.
Mau lumutnya penuh dari atas sampai bawah gini.
Jadi misalnya di bawah terus atasnya ini transparan.
Ini ada tekniknya.
Kalau mau penuh semua lumutnya dari atas sampai bawah,
Ini kita nuanginnya pas kondisi dingin ya.
Kurang lebih panasnya tersisa.

Tapi kalau mau berlapis.
Misalnya bawahnya ini ada lumutnya.
Atasnya ini transparan.
Kita tuangkan dalam kondisi ini sudah hangat-hangat suam kuku gitu.
Kita tungguin ya.
Oke, kita tuangin.
Bisa sistem tuang.
Ataupun pakai serok gitu ya.
Wuhui.
atau di atasnya
Kita dinginkan di suhu ruang.
Kurang 1 jam bisa memadat.
Udah jadi nih.
Kita buka ya dari cetakannya ya. Iya.
Tinggal balik aja.
Bim salabim.
Udah jatuh nih.
Bentar, geser tengah ya.
Oke, kita potong ya.
Ya, jadi granula lumutnya itu memang memberikan tekstur berbeda gitu.
Bergidil-bergidil gitu deh.
Dan ini bisa menjadi alternatif kudapan yang kaya akan serat di keluarga Anda.